Masyarakat dikagetkan dengan dua perampokan dalam 2 pekan terakhir.
Maret lalu, warga Bandar Lampung digegerkan dengan perampokan bersenjata di Bank Arta Kedaton Makmur.
Dalam melakukan kejahatannya, para perampok membawa revolver rakitan dan airsoft gun.
Tiga orang, yakni satu pegawai bank dan dua petugas keamanan terluka akibat tembakan yang dilepaskan pelaku.
Para perampok yang beraksi pada siang hari ini mengincar uang senilai 300 juta rupiah yang dipindahkan dari bank sekuritas.
Tetapi perampokan ini gagal karena para korban melawan.
Polisi telah menangkap satu perampok, sementara dua orang lainnya masih buron.
Hari kemudian, peristiwa serupa juga terjadi di sebuah warung agen.
yang diperlukan untuk mencari uang
Di Cilacap, Jawa Tengah.
Perampokan ini sama-sama dilakukan pada siang hari dan menggunakan senjata api.
Perampok menembak pemilik warung yang melawan dan warga sekitar yang mencoba membantu juga tak luput dari tembakan perampok.
Tiga orang perampok berhasil melarikan uang 100 juta rupiah dan dua telepon seluler.
Dalam 10 hari terakhir terjadi dua kali perampokan menggunakan senjata api.
Yang pertama terjadi di Lampung, lalu terjadi di Cilacap.

Nekatnya mereka melakukan aksi perampokan ini di siang hari, bahkan di tengah-tengah keramaian.
Mereka juga tidak sungkan-sungkan untuk melukai korbannya yang mencoba untuk membela diri dengan menembakkan senjata yang mereka gunakan.
Lantas pertanyaannya, apa latar belakang yang menyebabkan mereka melakukan perampokan ini dan dari mana mereka mendapatkan senjata yang mereka gunakan?
Ada dua hal yang menjadi perhatian dalam kasus perampokan di Lampung dan Cilacap.
Yakni para pelaku dengan mudah mendapatkan senjata api dan nekat beraksi pada siang hari.
Menurut kriminolog Universitas Indonesia, Ardi Putra Prasetya, alasan ekonomi biasanya merupakan faktor utama di balik perampokan.
Perampokan juga memiliki keterkaitan dengan kejahatan lainnya.
Jadi kejahatan perampokan ini kalau kita lihat trennya memang terkait dengan kejahatan-kejahatan lainnya.
Jadi biasanya pelaku perampokan itu tidak
Sementara itu, terkait pelaku melakukan aksinya pada siang hari, bukan berarti dipastikan pelaku nekat.
Kriminolog Ardi Putra mengungkapkan, siang hari bisa jadi merupakan waktu yang tepat bagi para perampok.
Biasanya, perampok telah mempelajari situasi dan peluang, dan ternyata menemukan waktu yang tepat adalah siang hari.
Hal ini juga selaras dengan keterangan Kapolda Jawa Tengah.
Yang mengungkapkan komplotan perampok Cilacap.
Merencanakan aksinya selama 10 hari.
Bahwa tersangka bagi-bagi uang, termasuk sudah dibuat belanja.
Jadi setelah di TKP, mereka pergi ke
Nyebrang ke sungai.
Menghilangkan barang bukti, jaket, DVR, CCTV dibuang di sungai, belum kita temukan.
Kemudian kita lakukan pengejaran.
Sementara itu, terkait dengan para perampok dengan mudah mendapatkan senjata api,
Kriminolog menyoroti soal lemahnya pengawasan dan penegakan hukum terkait kepemilikan senjata api, khususnya rakitan.
Di beberapa daerah, orang cenderung mudah mendapatkan senjata api rakitan dengan alasan berburu hewan.
Selain soal pengawasan senjata api, polisi juga diimbau menggalakkan penyuluhan kepada masyarakat.
Terkait mitigasi dalam situasi perampokan.
Agar masyarakat tidak gagap saat berada dalam situasi perampokan.
Sementara bagi pelaku usaha yang kerap menjadi sasaran perampokan seperti perbankan dan toko emas,
Diimbau untuk menambahkan pengamanan.
Seperti memperbanyak kamera CCTV, memasang emergency button atau tombol darurat di tempat usaha mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.